Tsunami yang menerjang pantai barat Provinsi Banten menghancurkan sejumlah bangunan.
Ribuan penduduk menjadi korban, baik meninggal maupun luka-luka.
Tak hanya itu, akses jalan menuju sejumlah daerah terpencil pun sempat terputus akibat tertutup material.
Koresponden CNN Indonesia Albi Pratama melakukan penelusuran kedua kawasan yang terkena dampak parah tsunami di kawasan Pandeglang, Banten.
Sabtu malam 22 Desember 2018, tsunami meluluhlantakkan sebagian besar wilayah di pantai barat Provinsi Banten yang menghadap langsung ke perairan Selat Sunda.
Sedikitnya ada 13 kecamatan di Kabupaten Pandeglang, Banten terkena dampaknya.
Daerah yang terkena dampak parah antara lain Kecamatan Panimbang dan Kecamatan Sumur yang berjarak sekitar 100 km dari pusat kota Pandeglang.
Sesaat setelah terjangan tsunami, sejumlah akses menuju lokasi ini sempat terputus akibat terhalang material pasir, batang pepohonan yang tumbang, dan puing-puing bangunan.
Sekarang saya berada di Desa Batu Hideng yang berada di Kecamatan Panimbang, Kabupaten Pandeglang, Banten.
Di mana ini menjadi salah satu lokasi yang terkena dampak tsunami pada hari Sabtu 22 Desember 2018 lalu.
Saat ini sejumlah pekerja dari umum tengah membersihkan badan jalan yang tertutup.
Oleh lumpur dan juga beberapa pasir dari pantai.
Sebelumnya memang pada saat beberapa hari yang lalu, tim dari TNI Kodam 3 Siliwangi juga turut membuka akses jalur ini.
Karena memang tertutup oleh beberapa material-material seperti batuan dan juga beberapa tanaman yang ada di tepi jalan saat ini.
Dan kalau misal bisa dilihat di ujung sebelah sana, ada satu unit eskavator yang juga turut untuk membantu membersihkan badan jalan yang saat ini.
Ini juga masih bisa dikatakan.
Kotor seperti itu agar masyarakat ini bisa kembali melakukan aktivitasnya di sini dan juga bantuan yang didistribusikan bisa sampai ke lokasi ini.
Ataupun Kecamatan Sumur Pandeglang yang juga masih terputus dan juga membutuhkan banyak bantuan.
Kecamatan Panimbang, khususnya Desa Batu Hideng, menjadi salah satu titik terparah.
Jarak antara permukiman penduduk dan bibir pantai hanya sekitar 50 meter saja.
Aridin adalah salah satu korban yang selamat dari terjangan tsunami.
Awalnya terjadi itu pas kebetulan kami warga Batu Hideung lagi makan bersama, kebetulan itu di teras.
Ya, makan-makan bersama, sesudah makan bersama udah beres makan, ya mati lampu.
Sesudah mati lampu, ya langsung dengar ledakan.
Segitu kuatnya ledakan itu sampai kami bergetar.
Langsung kami lari ke atas.
Alhamdulillah warga kami selamat, cuman ada yang luka-luka aja.
Nggak ngurusin masalah pakaian, harta banda gitu kan.
Enggak, langsung menyelamatkan diri aja.
Anak istri langsung diselamatkan.
Pria berusia 52 tahun ini merasa beruntung.
Ia dan penduduk desa Batu Hideng bisa selamat meski diterjang tsunami.
Harta benda dan rumahnya lenyap seketika.
Namun Aridin dan kerabat serta para tetangganya masih berupaya menyelamatkan sisa-sisa barang di antara puing-puing bangunan.
Hancur semua enggak ada.
Nggak ada sisa ya?
Nggak ada sisanya.
Pakaian juga belum temu.
Honda saya belum tebus sampai sekarang.
Belum ketemu sampai sekarang gitu ya.
Kalau cari yang aman.
Masalah tempat kami cari yang aman.
Trauma ya tinggal di tepi.
Kami trauma lah gitu.
Cari yang aman kalau udah diusahakan sama pemerintah kita.
Nanti kalau kasihan pemerintah kita saya mau cari tempat yang aman.
Berjarak sekitar 20 km dari Kecamatan Panimbang,
Kecamatan Sumur mengalami kerusakan yang parah akibat hantaman tsunami.
Area padat penduduk ini merupakan perkampungan nelayan.
Puluhan rumah rusak berat, air laut merangsek hingga sekitar 100 meter ke daratan.
Kalau di Desa Sumberjaya, Kecamatan Sumur, Kabupaten Pandeglang,
Memang nasibnya sama-sama tergulung oleh ombak tsunami yang cukup besar.
Tetapi kondisinya bisa dilihat sangat parah di sekitar sini.
Ini adalah kawasan padat penduduk.
Di mana mayoritas berprofesi sebagai nelayan.
Ditambah ini adalah kawasan pasar malam ataupun Taman Ria.
Yang memang banyak sekali masyarakat ataupun menjadi pusat keramaian di lokasi ini.
Menurut keterangan dari warga, pada saat kejadian lokasi ini masih sangat ramai.
Bisa dibayangkan banyak anak-anak, banyak orang dewasa yang menemani anak-anak mereka ke sini.
Dan langsung ombak tsunami datang begitu cepat tanpa ada peringatan sebelumnya.
Dan kini sangat luluh lantak karena memang ombak dengan radius 100 meter.
Ketinggian sekitar 3 meter langsung meluluhlantakkan kawasan ini sendiri.
Bisa dilihat sisa-sisa Taman Ria yang ada di sini dan banyak korban yang berjatuhan.
Data BNPB mengatakan bahwa sekitar lebih dari 30 orang meninggal dunia di lokasi ini.
Tsunami yang menerjang pesisir Selat Sunda.
Menurut Badan Nasional Penanggulangan Bencana atau BNPB,
Dan Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi atau VPM.
BMKG Kementerian ESDM diakibatkan longsoran dari tubuh Gunung Anak Krakatau yang tidak terdeteksi.
Tidak adanya peringatan dini tsunami, ditambah dengan banyaknya warga lokal.
Dan wisatawan yang berada di lokasi kejadian membuat jumlah korban cukup banyak.
Sejumlah bantuan dari berbagai lembaga mulai berdatangan.
Dan diharapkan bisa didistribusikan dengan merata.
Pemerintah melalui instansi terkait terus memantau perkembangan situasi di perairan Selat Sunda.
Terutama aktivitas vulkanik Gunung Anak Rakatau.
Dan meminta masyarakat tetap waspada.